Anda masih di Breaking News CNN Indonesia bersama saya Budi Adiputro.
Penyelaman pencarian korban Lion Air JT610 dihentikan pada pukul 17.20 waktu Indonesia Barat.
Namun pencarian di permukaan perairan tetap dilakukan.
Kepala Basarnas Jakarta Hendra Sudirman menegaskan proses pencarian berlangsung selama 24 jam.
Hanya saja penyelaman dihentikan pada pukul 17.20 waktu Indonesia Barat dan akan dilanjutkan kembali pada Selasa pagi.
Hingga saat ini sudah 16 kantong jenazah dari hasil pencarian.
Kantong berisikan jenazah korban, serpihan dan puing pesawat serta barang-barang milik penumpang.
Jadi semua bergabung di sana dan pelaksanaan operasinya 24 jam masih kontak, kecuali penyelaman.
Kecuali penyelaman tadi 17.20 kita cut.
Kalau untuk visual itu dilaksanakan terus sampai 24 jam.
Besok akan kita mulai begitu data dari BMKG.
Kalau memang jam 6 pagi visibility-nya itu sudah bagus, kita akan laksanakan.
Hingga Senin sore, Basarnas telah menemukan beberapa bagian jenazah dari korban jatuhnya pesawat Lion Air JT610 di perairan Karawang.
Sementara bodi pesawat masih dalam proses pencarian.
Yang kita masukkan dalam.
Kemudian langsung dibawa ke rumah sakit Polri.
Kemudian juga ada beberapa serpihan dari kapal Lion dengan flight penerbangan 610, JT 610.
Jadi untuk sementara yang bisa saya sampaikan adalah baru ditemukan beberapa potongan tubuh dari kaki, tangan.
Ada telinga juga ditemukan dan bagian dalam isi perut.
Jadi sampai saat ini tim SAR masih berupaya untuk mencari.
Dan pukul 15 tadi kita diperbantukan oleh kapal Pusidros.
Dalam hal ini adalah kapal KRI Rigel.
Sampai dengan saat ini belum memberikan laporan tentang hasil daripada survei dalam rangka mencari bangkai pesawat.
Jawa Barat untuk memperbarui informasi terkait proses evakuasi dan pencarian korban Lion Air JT610.
Kita sudah bergabung dengan rekan saya Mutia Wiro Sastro.
Di sana Mutia, apa perkembangan evakuasi dan juga pencarian di Karawang?
Baik, Budi, sampai malam ini tempat saya melaporkan di Pantai Tanjung Pakis di Desa Pakisjaya, Kabupaten Karawang.
Sampai saat ini seperti laporan Anda sebelumnya, memang untuk penyelaman sudah dihentikan dari pukul 7.
Tadi karena kita tahu kendala cahaya dan sudah semakin malam sehingga akan mungkin menyulitkan visibility atau jarak pandang para penyelam.
Namun pencarian betul masih terus dikerahkan selama 24 jam.
Ini ditegaskan pula oleh Kepala Kantor SAR Jawa Barat Deden Ridwansyah yang mengatakan bahwa untuk pencarian sendiri akan dilakukan dan diperbantukan dengan sinar dari sel sonar.
Ini untuk membantu paling tidak nantinya pada pagi hari nanti, malam ini dikhususkan tentunya untuk
Melacak begitu atau menelisik kira-kira untuk radius titik koordinat tempat pesawat terakhir hilang dan hilang kontak begitu.
Di situ titik koordinat terakhir dicari dari titik koordinat tersebut, terutama di perairan Tanjung Karawang di sini.
Apakah betul memang tepatnya di situ dan memang radius dilakukan pencarian, apakah memang akan mengular jauh atau memang hanya di sekitar 1 sampai 2 km saja.
Ini yang nantinya pada pagi hari nanti akan memudahkan.
Pencarian di hari kedua.
Pencarian tadi ketika kami mengikuti konferensi pers yang dihadiri oleh Basarnas, gabungan dari TNI Polri, kemudian dari Bupati Kabupaten Karawang.
Dan Rem PMI dan juga stakeholder terkait mengatakan bahwa pencarian sesuai SOP Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2000.
Yang mengatakan bahwa SOP untuk pencarian kejadian luar biasa seperti ini akan dikerahkan sampai 7 hari ke depan.
Dan nantinya akan diperpanjang jika ada pertimbangan baru begitu dalam masa pencarian.
Namun kali ini pun juga baru saja terjadi pagi tadi, besok akan dilakukan pencarian hari kedua, akan masih ditelisik lebih lanjut temuan-temuan apa saja.
Namun untuk wrap up hari ini, Budi, yang ditemukan seperti laporan Anda sebelumnya yang kami dapatkan.
Di sini ada dijumpai 6 kantong jenazah ini menurut keterangan.
Dari Kapolda Jabar dan juga dari Kepala Kantor SAR Jawa Barat mengatakan menjumpai 6 kantong jenazah yang berisikan bagian-bagian tubuh yang ditemukan.
Di sekitar 1 sampai 2 km tempat saya melaporkan sampai saat ini.
Kemudian Budi, untuk menjelaskan sedikit topografi di perairan di sini, di Pantai Tanjung Pakis sendiri.
Walaupun memang dijadikan sebagai salah satu titik utama pencarian, titik pertama dan juga salah satu titik utama pencarian.
Di sini perairannya dikategorikan sebagai perairan yang cukup.
Dangkal 30 sampai 35 meter saja ini.
Yang menyebabkan kapal-kapal bermuatan besar mungkin agak kesulitan untuk bermuara ke sini.
Sehingga dinyatakan tadi sesuai juga dari hasil konferensi pers mengatakan bahwa posko utama terletak di Pelabuhan Tanjung Priok.
Pencarian dari sini bermuara ke Tanjung Priok. Apa pun yang ditemukan, temuan apa pun.
Debris, puing-puing pesawat, kemudian serpihan ataupun jenazah korban yang selamat maupun tidak selamat semuanya.
Dibawa ke Pelabuhan Tanjung Priuk di PT JITC 2.
Namun Anda bisa lihat di kanan kiri saya memang ada sekitar 30 ambulans berjaga dari Kabupaten Karawang dan juga Kabupaten Bekasi dan RS swasta.
Berikut dengan tim medisnya. Di depan saya pun juga tim PMI juga telah menggelar tenda dan juga relawannya telah bersiap sampai saat ini.
Ini mengindikasikan bahwa apa pun nantinya yang memang dikondisikan, mungkin saja kita lihat, kita tidak tahu pasang surut nanti pada pagi hari nanti.
Mungkin akan ada serpihan pesawat ataupun ada korban selamat mungkin atau korban tidak selamat.
Semuanya di sini ambulans sudah berjaga untuk membawanya langsung ke Jakarta, ke RS Bhayangkara Polri Jakarta Timur.
Kemudian Budi, informasi yang lebih dalam lagi diinformasikan dalam konferensi pers kali ini.
Bahwa kendala-kendala yang ditemukan pada pencarian kali ini yang paling utama sebenarnya adalah jarak pandang.
Bukan cuma soal cahaya saja, bukan cuma.
Kenapa dihentikan pada pukul 17?
Karena memang di titik pencarian koordinasi oleh para penyelam ini dikeluhkan adanya campuran endapan lumpur dan juga avtur.
Yang ditimbulkan dari pesawat yang diduga jatuh di sekitar situ, sehingga itu menghalangi visibility atau jarak pandang.
Sehingga sudah dipastikan harus dihentikan pada pukul 17 tadi.
Kemudian informasi kapal patroli yang bertugas dari kepolisian berjumlah 13 kapal, dari Polda Jabar ada 7 kapal.
mabes polri ada enam kapal dari basaras ada empat kapal dari polda jabar ada tujuh kapal dari polda jabar ada enam kapal
Dan bukan cuma dari jalur laut saja, namun jalur darat dibantu di pesisir pantai.
Kemudian di jalur udara ada 3 helikopter yang bertugas dari TNI Angkatan Udara.
Kemudian Budi, bisa saya sampaikan pula ini pernyataan langsung dari Bupati Karawang yang menyebutkan.
Bantuan-bantuan akan terus diperbantukan, terutama di sini di pesisir pantai begitu. Ada tempat evakuasi yang telah disediakan, tenda atau posko untuk para media, relawan.

Dan juga pencarian dari Karawang, Jawa Barat.
Dari Karawang kita akan beralih ke Pangkal Pinang.
Sudah ada rekan saya Priscila Dauhan yang memantau langsung bagaimana posko atau crisis center yang ada di Bandara Pangkal Pinang.
Cila, apa yang bisa Anda laporkan di sana? Apa aktivitas di crisis center di airport sendiri?
Iya, selamat malam Budi. Benar sekali kondisi terkini di Crisis Center.
Yang ada di bandara di Pangkal Pinang ini memang masih kondusif.
Di mana di malam hari ini tadi sudah terlihat sekitar dua orang keluarga korban yang lagi-lagi datang ke crisis center.
Kemudian untuk meminta informasi terkini dan juga menunjukkan beberapa item begitu yang nantinya bisa diproses oleh petugas yang ada di crisis center ini.
Di mana dua keluarga ini telah menunjukkan beberapa item.
Yakni berupa.
KTP ataupun kartu identitas korban yang nantinya bisa diproses oleh petugas.
Namun memang hingga hari ini informasi terbaru yang kami peroleh sudah ada 21 keluarga korban yang datang ke crisis center.
Di mana mereka menunjukkan beberapa berkas-berkas yang diperlukan untuk kemudian bisa diproses.
Seperti KTP, jenazah, juga kartu keluarga.
Namun memang tidak hanya berkas itu saja yang dibutuhkan.
Untuk kemudian bisa diproses apakah memang keluarga korban ini benar-benar keluarga.
Dan korban ini merupakan keluarga dari para warga yang datang ke posko ini.
Di mana mereka harus juga menunjukkan rekam medis korban dan juga foto rongsen gigi korban.
Dan juga harus menunjukkan foto yang ada.
supaya nanti bisa diproses lebih lanjut
Ada giginya begitu Budi, supaya nanti bisa diproses.
Lebih lanjut karena berkas hanya kartu keluarga maupun ijazah ini tidak cukup untuk bisa diproses.
Dan juga informasi yang kami peroleh lagi bahwa hingga malam hari ini sudah ada sekitar 97 orang.
Yang sudah berhasil diberangkatkan ke Jakarta melalui 4 putaran hari ini.
Dan rencananya untuk besok pihak dari Lion Air juga sudah menyediakan 6 jam keberangkatan.
Yang dimulai dari pukul 7 pagi hingga pukul setengah 8 malam.
Di mana keenam penerbangan itu siap memberangkatkan masing-masing.
Dua orang dari.
Perwakilan keluarga korban.
Yang nanti juga bisa langsung datang ke Bandara Depati Amir.
Dengan menunjukkan identitas keluarga ataupun ijazah dan kartu keluarga.
Mereka bisa langsung mendaftar di sana.
Dan mereka pun bisa langsung berangkat ke Jakarta.
Tepatnya menuju ke Bandara Soekarno-Hatta.
Dan ini pun kami juga masih menunggu.
Karena memang posko DVI di sini maupun crisis center yang ada di sini sudah dibuka 24 jam.
Jadi keluarga yang merasa kehilangan ini bisa langsung datang ke sini.
Dengan menunjukkan berkas-berkas yang diperlukan.
Dan juga informasi lagi.
Memang sebentar lagi Basarnas.
Bangka Belitung akan juga melakukan konferensi pers begitu.
Nanti kita akan menunggu dan sama-sama melihat Budi seperti apa.
Kita hanya berharap supaya nanti proses.
Baik di Pangkal Pinang maupun di Jakarta ini bisa berjalan dengan baik.
Baik, terima kasih Cila.
Kita berharap semuanya diperlancar.
Sehingga keluarga yang ingin datang ke Jakarta.
Atau mencari informasi.
Mengenai sanak keluarganya yang menjadi korban Lion Air JT610.
Sendiri bisa diakomodasi dengan baik oleh pihak maskapai ataupun pemerintah.
Terima kasih sekali lagi Priscila Dauhan yang melaporkan dari Pangkal Pinang.
Breaking News CNN Indonesia masih akan kembali usai jeda berikut ini.
Tetap bersama kami.